Polda Metro Jaya merilis hasil tes urin 5 polisi yang ditangkap usai kedapatan menggelar pesta narkoba di Cimanggis, Depok.
Dari tes, 4 di antaranya positif narkoba.
Polda Metro Jaya hingga kini terus mendalami kasus penyalahgunaan narkoba 5 polisi yang terciduk di Depok.
Tidak hanya kasus penyalahgunaan narkoba, seluruh oknum ini juga masih menjalani pemeriksaan terkait pelanggaran etik.
Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Ade Ary Syam Indradi, menegaskan Polda Metro Jaya akan mengusut tuntas kasus ini.
Saat ini terhadap kelima oknum tersebut masih berlangsung.
Proses pendalaman yang dilakukan yang pertama oleh Bidpropam Polda Metro Jaya terkait dugaan pelanggaran kode etik dan disiplin.
Yang kedua, dilakukan pendalaman oleh Direktorat Reserse Narkoba Polda Metro Jaya.
Sudah, yang 4 positif, yang 1 negatif ya.
Sebelumnya, 5 anggota polisi ditangkap saat tengah berpesta narkoba pekan lalu.
Saat penangkapan, polisi menyita barang bukti sabu seberat 1,24 gram dan identitas anggota Polri.
Penangkapan ini berdasarkan laporan warga yang resah karena di rumah ini kerap digunakan untuk pesta narkoba.
Kelima anggota Polri dibawa ke Polres Metro Depok untuk menjalani tes urin.